Jika Anda masih kurang percaya diri tampil di tahun 2019,
Mungkin perlu datang dan belajar tren kecantikan ala Korea.
Yang digelar oleh sebuah departemen store di Surabaya.
Sentuhan yang pas serta warna yang sesuai.
Menjadi kunci tampil menawan dalam tata rias ala Korea.
Inilah konsep make up tren 2019.
Yang ditampilkan sebuah pusat perbelanjaan di Surabaya.
Dalam ajang ini, tata rias wajah menampilkan keserasian make up ala Korea.
Karena terlihat lebih berseri saat diperagakan.
Selain itu, bahan kosmetik juga cocok bagi semua kulit.
Baik yang berminyak ataupun kering.
Merias ala Korea perlu ketelitian.
Bentuk wajah harus menyesuaikan alat make upnya.
Serta pakaian yang digunakan.
Terlebih untuk wanita karir maupun artis.
Agar semakin mempesona di tengah publik.
Sih kadang itu ada juga yang pengen kayak.
Blush on demam gitu ya di atas, jadi dia.
Tapi cuman kita sesuaiin juga sih.
Kalau orang gendut kayak gitu pipinya agak cabi.
Itu nggak cocok kalau misalnya blush on-nya di atas.
Karena bakal tambah kelihatan penuh banget kayak gitu.
Selain memberi pengetahuan kepada publik.
Acara juga digelar untuk memberi daya tarik.
Bagi para wanita lebih kreatif.
Menampilkan busana dan kecantikan di tahun.
2019. Di Surabaya ini baru sekali nih untuk.
Ngadain Beauty Best ini tentang event kosmetik gitu.
Kita melihat karena peluang untuk ngeraih apa?
Nge-grab customer untuk pembelanjaan kosmetik.
Ini daya belinya sangat tinggi.
Anda penasaran bagaimana produk-produk kecantikan?
Bisa menyulap paras kaum hawa menjadi wajah ala Korea.
Silahkan datang dan selamat mencoba.